PT PLN Persero menjamin ketersediaan pasokan listrik untuk kelancaran periode Ramadan dan Idul Fitri 1444 Hijriah.
Mulai dari sisi pembangkit, transmisi, personel, hingga peralatan pendukung.
PLN memprediksi kelistrikan andal dengan daya pasok sebesar 46,2 gigawatt dengan beban puncak mencapai 29 gigawatt.
Terkait pasokan primer, PLN menjamin dalam kondisi aman dengan ketersediaan pasokan energi rata-rata di atas 20 hari operasional atau HOP.
Dalam menghadapi Lebaran kali ini, bahwa pasokan tenaga listriknya jauh lebih besar daripada beban puncak sehingga kondisinya aman.
Dan untuk itu kami juga menetapkan masa siaga.
Dimulai tanggal 15 April sampai dengan 30 April di tahun 2000.
Beban puncak itu relatif jauh di bawah daya pasok PLN, lantaran sejumlah industri libur beroperasi selama Lebaran.
Meski demikian, bagi sektor usaha yang beroperasi selama Idul Fitri, ketersediaan listrik mutlak diperlukan.
Kebutuhan listrik semakin penting.
Terlebih, mudik Lebaran tahun ini kendaraan listrik.
Tak hanya itu, penerangan jalan hingga masjid-masjid pun memerlukan pasokan listrik selama Ramadan dan Idul Fitri. Roni Satria.